Wafatnya Ratu Elizabeth II tak hanya menjadi momen paling menyedihkan bagi
Keluarga kerajaan Inggris, tapi juga duka mendalam bagi dunia.
Di Amerika Serikat, lonceng gereja Katedral Nasional di Washington berbunyi sebanyak
Kali untuk menghormati berpulangnya Ratu Inggris. Tak hanya itu, sebuah billboard di pusat
Kota London juga turut menampilkan potret Ratu Elizabeth II mengenakan pakaian berwarna.
Biru sebagai penghormatan. Please join me in a round of applause for 70 years of service. Artis kenamaan asal Inggris Harry Styles juga ikut memberikan
Penghormatan terakhir untuk sang ratu. Harry Styles memberikan penghormatan kepada Ratu.
Elizabeth II saat menggelar konsernya di New York City pada hari Kamis waktu setempat.
Di Buckingham, Inggris, ratusan orang berkumpul di depan istana untuk memberikan ucapan bela.
Sungkawa dan memberikan penghormatan terakhir untuk Ratu Elizabeth II, pemimpin kerajaan terlama di Inggris.